Sementara itu, mengakhiri tahun 2017, banyak masyarakat memanfaatkan hari terakhir di tahun ini dengan berbagai kegiatan-kegiatan positif.
Seperti masyarakat pecinta olahraga bersepeda di Kota Bandung yang memulai minggu pagi terakhir di tahun ini dengan bersepeda.
Bersepeda di Minggu pagi memang sudah menjadi kegiatan yang sering dilakukan masyarakat.
Tapi kegiatan ini menjadi terasa spesial ketika dilakukan pada penutup tahun 2017.
Itulah yang melatar belakangi komunitas pecinta sepeda di Kota Bandung menggelar acara Last Sunday Ride Bandung 2017.
Tak kurang dari 300 peserta dari mulai penggiat olahraga sepeda hingga masyarakat umum antusias mengayuh sepedanya melewati rute sepanjang 15 km.
Dimulai dari titik registrasi di Gor Saparua Kota Bandung, ke Jalan RE Martadinata, Jalan Dago, dan berakhir di Taman Musik.
Dengan kembang api ataupun malam pergantian tahun dengan yang aneh-aneh.
Tapi kita berolahraga untuk kesehatan juga, untuk bersama-sama gitu. Buat.
Jadi semuanya jangan sampai olahraga yang tiap minggu rutin kita karena mau tahun baru jadi kita sibuk di langgar.
Dapat tiga nih, ada cerita, tawa, dan cinta.
Ada kesannya tersendiri.
Les Sunday Ride sudah kali ke-8 dilakukan.
Namun baru tahun ini diadakan serentak di 6 kota di Indonesia.
Selain Bandung, acara ini juga digelar di Jakarta, Bogor, Banjarmasin, Bandar Lampung, dan Demak.
Selain mengajak masyarakat untuk menutup akhir tahun dengan kegiatan yang positif,
Kegiatan ini juga dimaksudkan untuk mengkampanyekan gerakan Share the Road, Safe Ride and Keep Cycling Fun.
Untuk hak dan kewajiban yang setara di jalanan.
Kita pengen jadi nggak apa ya, nggak di.
Kalau misalkan kita lagi nyalip atau lagi jalan suka disalip, kadang diklaksonin juga kan suka kesel gitu.
Jadi ya kalau bisa sama-sama pengguna jalan tuh ya sama aja gitu.
Nggak usah di apa ya, jatuhnya tuh kayak nggak terlalu apa ya, nggak saling menghargai dan jangan diskriminasi lah istilahnya.
Untuk mengikuti kegiatan ini, peserta tidak dipungut biaya apa pun.
Namun mereka diharuskan memakai perlengkapan keamanan bersepeda yang layak.
Seperti wajib memakai helm dan tertib bersepeda di jalan.